Dan berita pilihan terakhir, Saudara, maling gasak mas kawin.
Pura-pura jadi keluarga pasangan suami istri yang baru saja menikah.
Seorang pencuri berhasil menggasak mas kawin dan sejumlah barang elektronik.
Aksi pencurian mas kawin dengan menyamar sebagai keluarga pasangan yang baru saja menikah viral di media sosial.
Dalam rekaman CCTV tampak pelaku dengan santai ikut masuk ke dalam rumah dan bersalaman dengan pihak keluarga.
yang saat itu tengah mengadakan acara kumpul keluarga.
Pihak keluarga dari kedua pasangan tak ada yang menyangka.
Kalau pria yang saat menjalankan aksinya sempat berpura-pura ke toilet itu.
Justru adalah seorang pencuri yang berhasil membawa kabur mas kawin dan sejumlah barang elektronik senilai 10 juta rupiah.
Dia ikut parkir di belakang. Jadi hanya selisih sekian menit, 1 menit lah, 1 menit kurang, dia ikut parkir di belakang mobil. Tapi kita kan nggak ada yang ngeh ya. Mungkin pihak sini nyangka keluarga sana, keluarga sana nyangka keluarga sini gitu ya.
Dia ikut masuk, bahkan ikut salaman.
Peristiwa tersebut akhirnya dilaporkan korban ke pihak kepolisian.
Keluarga berharap pelaku dapat segera ditangkap.
Andri Iskandar, Bandung, Kompas TV, Jawa Barat.